Gibran Rakabuming Raka mengakui jika dirinya telah secara langsung diminta oleh Prabowo Subianto.
Untuk mendampinginya pada pemilihan presiden 2024.
Namun Gibran belum bisa menjawab karena usianya belum memenuhi syarat untuk menjadi calon wakil presiden.
Gibran juga membocorkan rencana dirinya bersama Presiden Joko Widodo.
Menghadiri acara Rakernas Projo pada 14 Oktober nanti di Jakarta.
Relawan Jokowi itu akan mendapat arahan untuk mendukung salah satu calon di Pilpres 2024.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani menjelaskan.
Bahwa para ketua umum parpol Koalisi Indonesia Maju.
Akan membahas Gibran Rakabuming Raka sebagai calon pendamping Prabowo Subianto di Pilpres.
2024. Ya, membicarakan tentang nama koalisi kan namanya Indonesia Maju, tapi nama timnya apa, baganya bagaimana, temanya apa, pemenangannya bagaimana. Ini hari ini mau kita bicarakan, sehingga saya mudah-mudahan hari ini bisa putus. Selanjutnya nanti akan
Dibawa ke Majelis Ketua Umum untuk bicarakan secara lebih besar, lebih kuat lagi. Muzani menambahkan bahwa nama Gibran muncul sebagai cawapres dalam deklarasi solidaritas.
akan mendakwa raka buming raka di pilpres dua ribu dua puluh empat
Satuan Relawan Indonesia Raya atau Satria resmi mendeklarasikan dukungan untuk Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden pendamping.

ibran juga akan menjawab karena ibran belum bisa menjawab
bahwa para ketua mumpar pol koalisi indonesia mekong di pilpres dua ribu dua puluh empat
Cawapres. Hal itu disampaikan Kaesang dalam kunjungannya menemui milenial di Kabupaten Tasikmalaya.
Jawa Barat. Kaesang mengungkap dalam waktu dekat, PSI akan memutuskan arah dukungan capres dan cawapres.
Meski nama Gibran sudah digadang-gadang untuk maju menjadi cawapres Prabowo di Pilpres 2024.
Namun Mahkamah Konstitusi baru menggelar sidang putusan uji materi.
Terhadap pasal dalam Undang-Undang Pemilu yang mengatur tentang batas usia minimal Capres-Cawapres pada Senin 16 Oktober mendatang.
Pasal itu mengatur soal batas usia minimal capres-cawapres berumur 40 tahun.
Para pemohon meminta batas usia minimal 40 tahun.
Diturunkan dengan berbagai usulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Semakin dekat jadwal pendaftaran Capres dan juga Cawapres pada Pilpres mendatang,
Menguatkan nama bacawa pres potensial Gibran Rakabuming Raka.
Dengan sejumlah deklarasi dukungan dari banyak wilayah.
Meski disebut masih menunggu putusan Mahkamah Konstitusi soal batas minimum calon,
Namun hal ini mampu membuat banyak pihak menunggu dan seakan akan berdampak pada dinamika ke depan.
Dan untuk membahasnya serta mengkonfirmasinya sudah bersama kami yang pertama.
Waketum Partai Gerindra Budi Djiwandono dan juga Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Assalamualaikum, selamat malam.
Mas kalian. Dalam kondisi sehat semuanya.
Alhamdulillah dalam kondisi baik.
Saya langsung konfirmasi saja kalau begitu ke Mas Budi.
Iya, kita dengar dulu.
Artinya kemudian banyak DPC, saya partai.
Sudah, relawan sudah, ini lampu hijau atau memang sengaja ditunjukkan ke publik?
Supaya tidak kaget nanti kalau memang Mas Gibran yang akan jadi cawapres.
Ya, tentunya kami juga nggak mau melangkah terlalu jauh.
Bahwa masih ada proses ya yang kami tunggu-tunggu dari Mahkamah Konstitusi.
Terhadap uji materi dan putusannya yang direncanakan hari Senin depan.
Ya, tentu seperti sudah berulang kali dijelaskan juga.
Kami terus mencermati.
Ya, menampung juga aspirasi dari seluruh warga di Republik Indonesia ini.
Termasuk dari grup grup relawan, termasuk dari partai partai politik.
Dari ulama, dari kiai-kiai, dari seluruh unsur kita tampung.
Dan memang tidak bisa dipungkiri bahwa ada suara anak-anak muda.
Yang mendesak, yang menginginkan ada representasi.
Generasi anak muda di dalam pemerintah selanjutnya.
Dan ini yang kita tangkap selama ini memang menggulir cukup kencang juga.
Dan itu harus cawapres dan Mas Gibran begitu ya?
Kita mendengar dari mana-mana dan salah satu memang yang opsi yang kami dengar.
Adalah Mas Gibran karena kita melihat juga kiprah beliau di kota Solo.
Mendapatkan apresiasi yang begitu luar biasa.
Di usianya masih muda, banyak capaian-capaian yang telah diperoleh dan ini ya kami pertimbangkan.
Sebagai tokoh muda yang berpotensial.
Mas Budi, kalau kemudian banyak analis yang menyebutkan ini jangan-jangan memang semakin dekat harinya.
Anda mengatakan di Senin mungkin putusan MK akan semakin kencang begitu dukungan.
Dari masing-masing elemen, paling tidak hanya Gerindra, tapi Koalisi Indonesia Maju begitu?
Seperti tadi juga dijelaskan ya oleh Sekjen Partai Gerindra.
Saat yang sama, ya, komunikasi, dialog sangat intensif antara pimpinan di Koalisi Indonesia Maju.
Belum lama ini kumpul para sekjen.
Di mana pembahasan-pembahasan teknis mengenai langkah-langkah strategi selanjutnya ini terus bergulir.
Di mana nanti akan dipresentasikan ke Majelis Ketua Umum di dalam Koalisi Indonesia Maju.
Jadi saya rasa memang salah satu pembahasan yang memang cawapres ini menjadi perbincangan juga.
Tapi kita akan melihat terus ya sampai detik-detik terakhir nanti tanggal 25 Oktober.
Kita melihat perkembangannya. Kemarin memang kita menerima kelompok-kelompok relawan dari Samawi.
Terus dari kader-kader Partai Gerindra ternyata juga memberikan suara dan dukungannya terhadap Mas Gibran ini.
Kemarin di Tangsel, hari ini salah satu sayap Partai Gerindra, Satria Gerindra mengumumkan juga.
Jadi ini grand design atau kemudian konsolidasi begitu satu-satu akan mengumumkan? Saya
Saya pun, Mas tadi yang bilang sama saya, besok ada undangan, saya belum tahu.
Ini organik, secara organik jalan terus ya kita lihat.
Oke, Mas Budi. Bang Rey, saya minta pendapat Anda. Seperti apa?
Memang grand design kah atau biar publik tidak kaget begitu nanti pada akhirnya?
Ya kalau udah begini nih ya saya kira adalah tangan yang bermain mungkin ya.
Karena kalau Gerindra dukung Gibran itu kan nggak perlu pakai dukungan dari sana, dukungan sana.
Tinggal diputuskan oleh Pak Prabowo, saya maunya Gibran, ya selesai.
Kan kira kira begitulah ya.
Nah, sekarang kan kita belum kelihatan muncul nih dukungan dari Golkar, dukungan dari PAN gitu ya.
Tapi Pak Erlangga bilang kan menunggu putusan MK, ini kan artinya narasinya mirip begitu kalau publik lihat.
Iya, tapi kan belum ada, nggak seheboh Gerindra lah.
Padahal menurut saya Gerindra itu sebetulnya diam aja udah kalau memang Pak Prabowo menunjuknya Gibran ya Gibran gitu loh kira-kira tuh.
Ini kan yang muncul tuh ya bawah bawah gitu. Itu yang saya katakan ini kayaknya ada tangan lah yang bekerja begitu ya.
Yang dibutuhkan itu kan sebenarnya apa reaksi orang orang di dalam Golkar dengan semua elemennya kan, kira kira gitu ya.
Apa reaksi dari
Dengan semua elemennya, Partai Gelora, partai macam-macam.
Kalau mereka kira kira yang mendorong nama ini, itu baru kelihatan tuh seru gitu loh.
Ini yang mendorongnya ya orang Gerindra sendiri.
Yang menjadi prioritasnya artinya testingnya kepada publik atau kepada internal koalisi menurut Anda?
Iya kan bagian tadi itu yang Anda sebut tadi sebenarnya tepat, seolah olah ada aspirasi yang kuat gitu ya.
Dari dalam macam macam dan seterusnya itu gitu ya.
Ya itu yang mau diperlihatkan itu maksud saya gitu.
Jadi dan itu masih satu partai.
Padahal menurut saya kalau Gerindranya sendiri ya nggak usah pakai begitu gituan juga jadi gitu loh maksud saya.
Kalau udah Pak Prabowo mengatakan saya memilih Gibran nih, saya kira jadi.
Mas Budi, jadi testingnya publik atau internal koalisi begitu.
Melihat bagaimana rekan-rekan yang lain.
Loh, begini, kan kami sangat menghormati kedaulatan partai politik yang tergabung dari Koalisi Indonesia Maju.
Dan kami menghormati bahwa setiap pimpinan partai politik, ketua umum partai-partai politik yang ada Koalisi Indonesia Maju.
Ya pasti akan ada menentukan sikapnya juga dan akan terus dibahas.
Jadi ya kami menghormati sikap masing-masing, oleh sebab itu kita juga tidak mau buru-buru oh bahwa ini adalah.
Enggak, kita menunggu bahwa mereka masih memberikan masukan masukan, memberikan aspirasi terhadap perkembangan perkembangan ini.
Ya, kita hormati mereka juga.
Tapi pada akhirnya Pak Prabowo kah atau kemudian majelis ketua umum tadi yang Anda sebutkan?
Sesuai dengan pembahasan dan kesepakatan kita bersama, ya.
Masalah-masalah strategis termasuk cawapres ini ditentukan bersama ketua-ketua umum di dalam Koalisi Indonesia Maju ini.
Dan kami sangat menghormati proses itu dan kami menghormati ya harapan dan aspirasi semua elemen termasuk yang ada di Koalisi Indonesia Maju.
Kalau menurut saya Bung Bram, kalau udah putusan MK itu mengatakan diperbolehkan lah atau mengabulkan permohonan ini, udah selesai cerita ini gitu loh Pak.
Jadi maksud Anda, tapi artinya narasi yang sama sebenarnya sudah terbangun pada rekan-rekan.

Menurut saya bagi Golkar nggak ada pilihan ya Gibran, bagi PAN juga nggak ada pilihan Gibran.
Udah selesai cerita itu maksud saya.
Nah, tapi kalau mau dibuat riuh-riuhnya sedikit, ya jangan orang Gerindranya dong gitu maksud saya.
Riur riurnya itu datanglah dari Golkar, datanglah dari PAN, biar kelihatan seru.
Lah kalau orang Gerindra sendiri yang menyuruhkan Gibran itu kan ya gimana Pak Golkarnya kan belum tentu.
Atau ini menunjukkan bahwa memang masih butuh.
Validasi begitu dari rekan-rekan yang lain untuk narasi yang sama?
Kalau Gibran menurut saya sudah selesai lah.
Oke, oke. Ini kalau gitu saya beranjak dari pertanyaan itu.
Ketika seorang Gibran bersama dengan Prabowo, apakah Gibran adalah satu-satunya jaminan kemudian ketika bersama dengan Prabowo?
Maka dukungan Jokowi akan ada di belakang Prabowo menurut Anda?
Dengan sendirinya bagaimana tidak? Anaknya maju.
Jaminan terakhir ya. Artinya maksud saya.
Hanya nama Gibran yang bisa menjamin kemudian endorsement dari Jokowi akan terus ke Pak Prabowo.
Ya gimana lagi? Meskipun mungkin ya Pak Jokowi akan tetap di PDI Perjuangan.
Tetapi kan anaknya ada di wakil presiden di Prabowo.
Jadi yang susah lah. Kenapa Pak Prabowo meminang Gibran?
Ya karena mau Pak Prabowo itu mau mengambil wibawanya Pak Jokowi, kan kira kira gitu.
Kalau Pak Jokowi nggak serahkan.
Ya tentu belum tentu Gibran juga dijadikan sebagai wakil presiden.
Tanyalah Bung Budi.
Oke, jadi itu alasannya. Apalagi tadi Mas Gibran bilangnya sudah dilamar berkali-kali loh. Begitu.
Gini, dalam kan sekali lagi ya, kita melihat ini masih ada beberapa hari lagi.
Kita lihatlah nanti seperti apa.
Tetapi kan dalam perbincangan calon wakil presidennya Pak Prabowo ini masih ada nama-nama lain.
Ya, yang memang mempunyai kekuatan dan memang mempunyai
Dukungan juga dari berbagai elemen juga.
Tapi yang lain dilamar juga?
Ini Kayak Pak Prabowo misalkan. Kita kan.
Kita kan terlihat ya, ini kan semua perkembangan sangat dinamis.
Ya, saya setuju tadi pertanyaan. Makanya Bung Budi nih, kalau Pak Prabowo dasar menimbangnya adalah elektabilitas.
Yang tinggi elektabilitasnya itu bukan Gibran.
Ya, bukan dia personnya kan.
Kalau itu pertimbangannya.
Tapi kan sejauh ini nama nama ini kita nggak dengar.
Dilamar oleh Pak Prabowo.
Kecuali mungkin Pak Prabowo itu kan.
Pak Prabowo itu kan ketemu sama Pak Erick Thohir.
Ketemu sama Bu Khofifah berulang-ulang kali.
Saya pun nggak mendengar, Pak Oster.
Saya kan tidak langsung juga mendengar.
Kalau Gibran kan mengakui dilamar.
Tapi ya kita lihat bahwa hubungan Pak Prabowo sama Pak Erick Thohir.
Sama Bu Khofifah ini berjalan terus.
Ya kita lihat nanti seperti apa keputusan.
Jadi kansnya akan lebih besar yang mana?
Yang sudah dilamar atau kemudian yang didekati saja?
Kemarin kan perwakilan Pak Prabowo katanya sudah ketemu dengan.
Bukoviva di Jawa Timur begitu?
Pak Prabowo kayaknya bertemu dengan Pak Prabowo.
Bu Khofifah juga sudah.
Sama Pak Erick sangat sering.
Seringkali Pak Prabowo berkunjung ke Jawa Timur pasti ketemu.
Pak Erick Thohir berkali-kali juga berkomunikasi.
Dalam kapasitasnya sesama.
Banyak diskusi juga.
Dan saya rasa semuanya kansnya ya cukup baik. Ya.
Itu dugaan saya sih itu plan B.
Kalau Mahkamah Konstitusi menolak.
Tidak mengabulkan permohonan ini.
Jadi menurut Anda kansnya akan seperti apa?
Saya ingin ke arah sana.
Bagaimana kemudian dengan hari ini?
Narasi yang berkembang sepertinya mengarah ke sana.
Tapi mungkinkah kemudian keputusannya tidak ke sana?
Ya selalu mungkin atau tidak.
Tapi kalau lihat situasi.
Sih mungkin.
Mungkin juga itu akan mengabulkan.
Ya saya nggak tahu juga persis.
Tapi kan kalau hebohnya sudah begini nih.
Kan itu ada seolah olah keyakinan.
Bahwa putusan MK itu akan mengabulkan gitu.
Kalau nggak begini kan nggak.
Saya kira nggak seheboh inilah.
Kalau kita punya keyakinan MK nggak akan mengabulkan.
Orang udah main ke plan B gitu loh.
Yang dijagokan itu ya nama nama yang disebutkan oleh Bung Budi kan.
Ada Hopipa, ada ini, ada itu.
Sekarang justru makin ke sini.
Nama Gibran itu makin kencang.
Dan Gibrannya makin ke sini juga makin kelihatan terbuka.
Tadi Kaesang juga sebagai ketua PSI begitu ya?
Saya sudah dilamar ya.
Bla bla bla dan seterusnya seterusnya itu.
Jadi kelihatan sekarang ini ya.
Bukannya makin ke sini gitu.
Makin melebar ya makin kerucut.
Kerucutnya adalah kepada Gibran.
Kalau Pak Prabowo.
Pan, kemudian Golkar.
Karena nggak percaya bahwa MK itu akan mengabulkan.
Saya kira nggak akan mengkerucut.
Tidak akan saling menunggu begitu ya.
Tanggapan Anda bagaimana, Mas Budi?
Saya rasa alam demokrasi ini yang menunjukkan bahwa.
Setiap aspirasi kita perlu dengar.
Dan kita menghormati mekanisme yang memang.
Telah diundang-undangkan ya, kita melihat.
Bahwa ada proses yang harus sama-sama kita lalui.
Dan kita juga dengan sabar, dengan penuh.
Kalkulasi.
Nanti pada saatnya.
Ketua umum ketua umum.
Pimpinan-pimpinan partai politik yang gabung dalam Koalisi Indonesia Maju ini.
Akan benar-benar memutuskan secara bersama.
Inilah demokrasi kita.
Ya, musyawarah untuk mufakat.
Kan itu sudah dari awal.
Partai-partai ini bergabung.
Mereka memang menyepakati itu.
Untuk nanti yang mendampingi akan ditentukan bersama.
Mas Gibran akan bersama dengan Pak Prabowo.
Walaupun elektabilitas tidak tinggi hari ini.
Itu akan tidak masalah untuk Gerindra?
Saya rasa semua kalkulasi kita perhitungkan.
Dan itu masuk ke?
Semua kan kita melihat.
Kita melihat kan.
Kita melihat survei itu bukan satu-satunya.
Tahan dulu sebentar, saya ingin.
Itulah makanya tadi kita menyebutkan.
Alasan utama mengapa milih Gibran itu.
Karena mau mengambil wibawanya Pak Jokowi.
Jadi kemudian apakah Pak Jokowi akan mengendorse Gibran dan Prabowo?
Ya apalagi memang itu yang diharapkan kan sebetulnya.
Tapi ketika elektabilitas tidak terlalu tinggi.
Bukankah itu juga akan beresiko bagi Pak Jokowi begitu?
Artinya ya risiko tentu ke pasangannya.
Tapi Pak Jokowi yang juga berharap bahwa penerusnya bisa melanjutkan segala programnya.
Itu makanya kita berbicara tadi.
Pak Prabowo dalam kondisi yang kayak begitu kayaknya nggak bisa 50-50 gitu loh. 50.
Seolah olah ke Ganjar, 50 seolah olah ke Pak Prabowo seperti yang ia lakukan sebelumnya kan.
Yang istilah saya itu seperti politik keseimbangan itu kan.
Supaya keduanya tetap di level yang tinggi lah.
Meninggalkan Anies Baswedan.
Kalau udah begini ya mungkin komposisi udah berubah nih. 70, 30.
Artinya pun mengambil resiko untuk bergesekan begitu dengan PDIP walaupun Anda mengatakan akan tetap di PDIP?
Mau tidak mau itu akan terjadi.
Kalau Gibran nanti dipinang, itu kan dikeluarkan dari PDIP.
Ya kan, terus orang orang PDI tentu akan bertanya.
Bagaimana dengan Pak Jokowi dan sebagainya dan sebagainya.
Apakah membiarkan begini saja?
Kenapa Anda nggak bisa menahannya sebagai orang tua?
Kan Anda bla bla.
Oke, tapi resiko itu akan diambil begitu.
Akan ada rasa sakit hati yang kuat kalau itu terjadi.
Oke, terakhir Bang Rey, singkat saja.
Terangkah kemudian nanti sikap Pak Jokowi hingga akhir meski Gibran ada di belakang Prabowo?
Kalau di putaran pertama saya enggak.
Dia akan soft tetapi sinyal kuat ke arah Gibran.
Ya, misalnya dengan mengerahkan relawan-relawan yang disebut dengan relawan itu.
Tapi tetap bisa dibaca publik artinya ya?
Iya kan kalau sudah ada Gibran di sana, ada relawan-relawan Pak Jokowi juga berada di sana, bla bla bla itu.
Seolah olah dibiarkan begitu saja oleh Pak Jokowi.
Di situlah yang saya sebut tadi.
Tentu saja PDI juga nggak bisa mengatakan Anda fair gitu loh kira kira tuh.
Tapi di putaran kedua menurut Anda akan lebih terang.
Kalau mungkin putaran kedua akan terang sebab tinggal dua pasangan kan.
Oke, terakhir ke Mas Budi.
Ketika memang akan meminang lamaran yang diterima oleh Mas Gibran kalau disebutkan sudah dilamar.
Bergesekan mengambil jarak dengan PDIP tidak masalah bagi Gerindra dan Pak Prabowo?
Gini, Pak Prabowo selalu mengingatkan ya kepada.
Seluruh masyarakat bahwa kita menginginkan.
Pesta demokrasi ini tahun 2024 ya, kita ingin mengadakan.
Memberikan teladan ya, sebuah kita boleh berbeda pandangan, berbeda pilihan.
Tetapi ya intinya kita mau berkompetisi dengan damai, dengan sejuk.
Karena Pak Prabowo ini apa yang paling penting bagi beliau adalah persatuan Indonesia.
Makanya beliau membuka ruang rumah yang besar bagi seluruh elemen masyarakat untuk sama-sama bergabung.
Karena negara ini terlalu besar untuk siapa pun. Ini harus ada sebuah persatuan yang kuat untuk kita melangkah ke depan.
Oke, jadi tidak masalah kemudian akan kemudian bergesekan, akan dianggap mengambil kader orang lain begitu?
Kami yakin siapa pun itu yang nanti akan menjadi cawapresnya Pak Prabowo, itu adalah pilihan, itu adalah putra atau putri terbaik bangsa Indonesia.
Karena kita melihat ya semua yang ada, yang nama-namanya muncul ini mereka adalah yang terbaik di bangsa.
Dan saya rasa kita sama-sama mempunyai.
Kedewasaan, kebijaksanaan. Apa pun yang akan terjadi, kita akan berkompetisi secara damai, secara sejuk.
Kita akan berkompetisi secara gagasan.
Secara program, dan ini yang kita akan tanamkan, kita teladankan ke generasi penerus bangsa.
Artinya ketika akan bersanding dan bersama dengan Gibran akan ada komunikasi dengan PDIP?
Kita kan belum sampai situ, Mas.
Menunggu langkah-langkah.
Itu akan terjadi.
Tapi namanya persaingan ya ada proses menghalangi.
Dan itu bagian yang sah sah saja.
Oke, baik.
Yang nggak boleh itu Anda pakai kekerasan, itu kira-kira.
Oke, kalau gitu kita tunggu akan seperti apa nanti. Adakah kemudian komunikasi atau tidak, atau bersama atau tidak.
Terima kasih atas waktu Anda. Pertama Bang Rey, Direktur Eksekutif Lingkar Madani, serta Mas Budi Djiwandono, Waketum Partai Gerindra.
Terima kasih, Mas Bram.